Es krim.
Ngedenger suara Cepi.
Ini suaranya Cepi.
Ayo.
Cepi jalan duluan, ya.
Nanti Om nyusul. Iya, benar.
Cepi jalan duluan.
Om, Om pergi ke mana? Om.
Yakin kalau si Cepi kagak.
Aman. Kalau gue di atas pohon pasti kagak bakalan ketahuan.
Aduh.
Om. Om. Om.
kan kita mau main terang terangan
Kita ada lagi di sini. Oh, Om ada di situ, Om. Ngapain, Om? Kan kita mau main perang-perangan.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sebenarnya saya malu untuk mengatakan.
Tapi karena suatu hal yang lainnya.
Dan tidak ada salahnya juga.
Saya harus memberitahu bahwa.
Saya sudah membantu emak.
Untuk menebus anaknya yang seharga 100 juta rupiah itu.
Alhamdulillah ya.
Saya lakukan ini tanpa pamrih apa pun.
Kecuali hanya untuk membantu emak.
Menolongnya. Ini semua saya lakukan juga karena kecintaan kalian semua.
Dan kecintaan saya kepada Memang.
Menolong. Tapi ada satu hal yang ingin saya lakukan.
Yang ingin kalian lakukan untuk saya?
Apa tuh?
Dukung saya jadi Raja Dermawan yang baik hati.
Ketik rek, spasi, kirim ke 33.
Raja Dermawan Demang.
Bar, bar, bar.
buar buar buar
Ya gitu deh.
Kenapa sih, Mak?
Mau nganterin tuh uang, Ha.
Bukan begitu, Hak.
Ini kan uang nggak sedikit, Hak.
Aduh, Mak, ini kenapa sih, Mak?
Mak, emak tuh kudu percaya sama anak emak.
Soal urusan penjahat, penculik.
Serahin sama yang namanya Juleha.
Pokoknya Juleha bakalan hajar sama sikat abis.
Tuh orang sampe.
Bener gak, Pak?
Lu kan perempuan, Hak.
Yang jadi masalahnya nih.
Yang nganterin tuh duit sama orang-orang itu.
Jangan jawab dulu.
Dia tuh laki-laki, Ha.
Dia penjahat, pasti dia orang jahat.
Nah, lu hak perempuan.
Kalau ada kenapa-kenapa lu.
Gua yang rugi, ha.
Mak, kagak usah.
Mikirin ruginya. Tenang aja.
Kagak usah khawatir.
Nih, orang yang nganterin.
Nih duit adalah.
Nih, orang yang paling
Berbahaya dan jago.
Oke deh, Mak. Kalau gitu.
Juleha berangkat dulu ya, Mak.
Kagak, kebelet pipis.
Aduh, bener-bener anak gua.
Gak kayak
Ada apa, Cepi?
Cepi.

saya batang kembali

Ada suara.
Om mau nyari es krim dulu ya.
Jangan ke mana-mana, ya.
Berani-berani sama gue.
Berani-berani lo sama adik gue.
Ya Allah, Cepi.
Lu di sini rupanya.
Farah kangen banget sama Cepi.
Aduh, Cepi, ya Allah.
Lo baik-baik aja kan?
Aduh, Babe.
Mbak Poela semua khawatirin lo.

Cepi mau di sini aja.
Semua udah khawatirin lo.
Termasuk Poleha.
Nanti kalau misalkan udah ketemu sama Babe.
Kita ke sini lagi ya sayang ya.
Sekarang pulang ya.
Ya, pulang ya.
Khawatir banget.
Mati.
Aduh, sarang meledak.
Cepi anak gua. Waduh.
Ngambek aja lo.
Mana mulut tuh kayak bahaya lagi.
Lu urusin yang bener.
Dengerin tuh be, Mak.
Kalau begini kejadiannya.
Cepi nggak kenapa-napa.
Masih utuh kan?
Matanya dua kan?
Ya udah dua.
Masih utuh dia.
Rewel banget lu ah.